Kena laknat gitu loh. Ya kan, Kak? Betul. Sano Arab tenan tuh ya.
Ustadz, itu anak-anak lagi ngeliatin.
Udah bawah. Udah yuk, yuk kejar lagi yuk. Tarik lagi tangan saya.
Capek kalau lari mulu nih. Saya mau
Mau ke mana kalian? Hah? Mau ke mana kalian? Jangan kabur, jangan kabur, jangan kabur. Mau ke mana kalian? Ayo, Sobri. Mama. Sobri, Lukman sama Asun, lebih baik sekarang kalian bertiga menyerah.
Terus serahkan PS-nya.
Kalian ini lari-larian mulu.
Nggak ada capek-capeknya Ustadz capek ngejar kalian.
Asal kalian tahu ya, posisi kita saat ini adalah ustadz dengan santrinya.
Bukannya Tom and Jerry.
Dan sekarang juga kalian siap-siap untuk di.
Kalian itu sebenarnya tahu.
Kalau perbuatan kalian itu sudah melanggar peraturan di pesantren ini.
Maka dari itu, kalian semua harus mendapatkan hukuman.
Dan hukumannya adalah kalian harus membersihkan lingkungan seluruh pesantren ini selama satu bulan.
Wow.
Ustadz Musa Mulia Dasantun di sini.
Selain kalian harus membersihkan seluruh lingkungan pesantren.
Kalian juga harus membantu menggosok dan mencuci cuci hotahe.
Semua baju yang ada di pondok pesantren ini membantu positi.
Karena baju-baju itu kan terbang-terbangin.
Jadi kalian harus bantuin positif itu selama sebulan penuh.
Kalau gitu Ustadz tambah ya.
Kalian juga harus menggosok seluruh kamar mandi yang di pondok pesantren.
Gak ada yang lebih ringan, Pak Ustadz?
Yang lebih ringan.
Makanin kerupuk mau nggak satu pabrik?
Ustadz, kerupuk kan ringan, Ustadz.
Makanya jadi orang tuh jangan mata duitan.
Baru disogok dikit aja matanya langsung hijau.
Ora apik tenan.
Kan Nabi Muhammad itu udah bilang.
Itu sama-sama kena laknat.
Ya kan, Kal?

Kenapa jadi Ustadz yang main?
Oh, jadi acaranya besok, Pak Juki.
Iya, Pak Juki.
Semoga anak-anak pondok pesantren Kunanta.
Bisa belajar banyak hal-hal baru di sana nantinya.
Makasih sekali lagi, makasih banyak Pak Juki ya. Ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah.
Mohon perhatiannya sebentar.
Bisa kumpul dulu sebentar ke sini.
Karena Ustadz ingin memberikan pengumuman yang cukup penting.
Untuk kalian semua ya.
Ya, jadi begini anak-anak.
Nah, Pak Juki itu mengajak kita semua.
Untuk bermain di peternakan milik saudaranya besok.
Nah, Ustadz berharap sama kalian semua ya.
Kalian mempersiapkan perlengkapan apa saja.
Yang akan dibawa ke sana ya.
Boleh bawa baju, boleh bawa bekal, apa pun itu ya.
Nah, yang pasti kita di sana belajar sambil bermain.
Sampai di sini fahim tuh?
Ya udah, sekarang kalian semua boleh bubar.
Dan kembali ke aktivitasnya masing-masing ya.
Kita.
Jadi bisa jalan-jalan ke peternakan.
Omnya Incus lihat.
Aduh, Dinda udah gak sabar lagi.
Amalia, kau itu tak usahlah pamer-pamer atau sombong.
Karena yang boleh sombong dan pamer itu hanya Allah Subhanahu wa.
Bilang aja kamu tuh iri kan sama Prinses Lia.
Udah, Najwa Dinda.
Daripada kita di sini, mari kita cus.
Soalnya kita ini kan orang-orang elegan.
Gak ada yang elegan satupun.
Maju, maju, maju.
Ayo turun turun semua, turun turun turun turun turun.
Akhirnya nyampe juga.
Masya Allah, apik tenan iki rek.
Soalnya dulu tuh aku belum pernah melu ke peternakan. Ya tahu aku.
Tenan rek. Oh my.
OMG, dasar anak-anak kampung.
Datang udah dikagetan. Baik.
Ada pantun mengatakan ada baja diketok palu.
Senang boleh-boleh aja.
Tapi jangan lupa baca hamdalah dulu.
Ya, kita sudah sampai dengan selamat.
Sebentar lagi kita akan menikmati pemandangan yang ada di sini.
Tunggu sebentar ya.
Pak Randy nya belum datang ya?
Pak Randy yang punya ini.
Selamat datang di peternakan kami.
Pak Ustadz dan adik-adik semua.
Perkenalkan, nama saya Randy.
Oh, ini anaknya? Iya.
Salam kenal, nama saya Ustadz Ridwan.
Ini Ustadz Musa.
Nah, sebelahnya ada positif.
Terus ada Mr. Sergi.
Pak De.
Kami semua ingin mengucapkan terima kasih banyak sekali kepada Pak Randy.
Dari keluarga sudah mau mengizinkan kami untuk bermain di tempat Pak Randy.
Betul sekali, Pak Randy.
Saya pribadi sudah tidak bisa berkata.
Hanya bisa diwakilkan oleh air mata.
Mana air matanya?
Saya sangat terharu.
Mudah-mudahan besok lusa Pak Randy bisa sering-sering undang kami ke sini lagi.
Baik, Pak Ustadz.
Bisa diatur tuh Pak Ustadz.
Anak-anak, silahkan kalian mengeksplor tempat ini ya.
Anggap saja rumah sendiri.
Nanti dipandu sama Cecil.
Hei.
Kepencet, kepencet, kepencet, kepencet, kepencet, kepencet, kepencet, kepencet.
Maaf, maaf Pak Randy ya.
Baik, anak-anak, tolong dengarkan ya.
Nah, nanti di sini kalian bisa belajar dengan hewan ternak langsung ya.
Jadi bagaimana Pak Randy?
Ikutin Ustadz di belakang. Yo.

Are you doing?
Kamu kan.
kamu kan emelia
Kamu ngapain di sini?
Kamu bohong ya sama aku?
Kamu masuk pesantren Kunanta ya?
Kamu pasti bohong ya?
Kamu bilang sama aku sekolahnya di Paris.
Kenapa sekarang malah sekolah di pesantren Kunanta?
Enggak, itu bukan bohong.
Apa itu loh.